Kita mengevaluasi pelaksanaan arus mudik.
Salah satu yang jadi catatan pemerintah adalah antrian panjang pemudik.
Yang terjadi beberapa hari di pelabuhan penyeberangan feri Merak, Banten.
Pemerintah yakin arus balik nanti akan berjalan lebih lancar.
Ikuti wawancara singkat jurnalis Kompas TV Mario Sarong.
Dengan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Terkait dengan arus mudik Lebaran tahun 2024 ini.
Kita lihat bahwa dalam beberapa hari ini memang cukup lancar, saudara.
Tidak hanya arus mudik, saudara, kita juga masih akan menanti arus balik.
Nah, untuk melihat bagaimana arus mudik evaluasinya.
Dan juga bagaimana nanti persiapan arus balik.
Saya sudah bersama Menteri Perhubungan Bapak Budi Karya Sumadi.
Bapak, halo. Pak, ini terkait dengan evaluasi.
Evaluasi mudik, arus mudik yang bisa Bapak sampaikan kepada kita bagaimana?
Kalau kita bicara kemarin mudik.
Alhamdulillah kita bisa melaksanakannya dengan relatif baik.
Hanya di Merak kita punya masalah, ada antrian yang panjang.
Tapi dalam waktu yang pendek kita bisa selesaikan.
Justru kita akan menerapkan pola.
Yang lebih baik untuk yang balik dari Bakauheni ke Merak.
Bahkan hari Jumat saya akan ke Lampung.
Bersama-sama dengan Kapolda dan Kapolres.
Yang akan terjadi pada H+3 dan H+4.
Karena kalau Bakauheni macet lagi.
Nanti ada satu mudik balik yang masif dari Jawa Tengah. Ya.
Di mana ini adalah ada titik letih.
Nah, oleh karenanya kami menghimbau kepada para pemudik.
Itu pastikan Anda itu fit ya.
Maka kejadian yang tidak diinginkan bisa terjadi.
Kalau udah capek, ya berhenti aja gitu.
Ya, karena ngirit 1 jam.
Tapi ada masalah ya.
Ya, relatif kita confident untuk melakukan mudik balik ini.
Melakukan suatu upaya memanage.
Sinergitas antara TNI Polri dan semua stakeholder.
Lalu penting juga dua yang lain adalah.
Tolong informasikan sebanyak mungkin.
Yang lain masyarakat dengerin dong.
Apa yang disampaikan oleh kami selaku regulator.
Karena tanpa kita mendengar satu sama lain ini.
Akan tidak terjadi keinginan kita.
Bekerjasama dengan seluruh pihak terkait.
Masyarakat juga akhirnya berjalan lancar ya Pak ya.
Masyarakat bisa pulang kembali ke tempat tinggalnya.